Di Yogyakarta, daerah Patuk dikenal sebagai sentranya bakpia.
Lokasi ini sering diserbu wisatawan untuk membeli produk kuliner yang terinspirasi dari kue bulan asli Cina.
Turis bisa saja membeli bakpia di toko-toko sepanjang Jalan KS Tubun yang membelah Kampung Pathuk, Ngampilan, Yogyakarta.
Namun, ada cara lain membeli bakpia dengan pengalaman berbeda.
Membeli bakpia di toko oleh-oleh menjadi suatu hal yang biasa dilakukan para wisatawan.
Namun bila Anda ingin pengalaman yang berbeda, Anda bisa datang ke Kampung Pathuk, berjalan di lorong-lorong kampung.
Dan datang langsung melihat pembuatan bakpia di rumah-rumah warga.
Di Surya 786, bakpia dibuat sama seperti bakpia lain di Patuk.
Isiannya pun tak hanya sekedar kacang hijau dan bumbu kacang.
Ada rasa lain yang ditawarkan seperti rasa buah, misalnya durian, atau rasa kekinian seperti teh hijau atau green tea.
Bu, kalau keasikan di sini
Kita bisa langsung merasakan bakpia.
Dari oven ya, Bu, ya? Iya, langsung dari ovennya. Misalnya fresh sekali, ini masih panas kalau mau. Tapi ya itulah, nanti dicoba aja. Fresh from the oven ya, Bu. Saya coba ya, Bu, ya. Iya. Ini panas nggak, Bu?
Tapi aduh, bener-bener panas.
Tapi sensasi makan bakpianya nanti akan jadi berbeda ya.
Karena kita langsung merasakan kehangatan dari ovennya.
Rasanya beda ya Bu ya kalau kita dibanding kita makan bakpia biasa dari kotak.
Ini merasakan langsung dari oven.

Ada yang kemantepannya sendiri lebih tahu kalau ini memang baru. Betul.
Saya nanti mau bungkus ya, Bu.
Awalnya bakpia Pathuk mempunyai merek yang merupakan nomor rumah pembuatnya.
Biasanya bakpia di pinggir jalan utama mempunyai merek berupa dua digit angka.
Sedang di dalam kampung umumnya memilih merek.
Namun sesuai perkembangan, ada pengusaha yang memilih menggunakan nama saja atau gabungan antara nama dan angka.
Dengan berbagai perkembangan sejarah di Patuk, ada hal-hal tertentu yang tidak diketahui wisatawan.
Kalau di pinggir toko itu biasanya yaitu 50 sampai 55.
Itu aja kalau 50 55 itu yang isi 20.
Kalau yang di kampung cuma 25.000.
Kalau yang di jalan raya itu biasanya yang 15 harganya 45.
Cuma selang, ya selangnya agak banyak sih.
Tapi ya itu wisatawan itu kan banyak yang nggak tahu.
Meski harga lebih miring, kadang wisatawan berpikir bahwa besaran harga mengikuti kualitas rasanya.
di kampung ini sudah ada bakpia itu dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
1989 dan ternyata.
Kita sampai hari ini masih pada eksis.
Nah, itu kan kita menanjakan dari segi kualitas, segi rasa sudah masuk semua ke konsumen.
Jadi dari seperti itu ternyata oh rasa tidak berubah dari dulu sampai sekarang.
Ika, wisatawan asal Temanggung ini sudah lama berlangganan membeli bakpia yang ada di dalam Kampung Pathuk.
Kali ini ia membawa bakpia ke Sumatera sebagai oleh-oleh bagi kerabatnya di sana.
Diproduksinya, tapi juga kalau kita diproduksinya kita bisa ada cicipannya.
Itu bisa dicicipin rasanya gitu, malah yang dicicipinnya malah anget-anget.
Dan juga kalau di toko-toko besar itu kadang kita nggak tahu berapa hari kan sudah.
Tapi di produksinya itu kadang tuh langsung dia panas-panas, kita langsung dikemas.
Guru Besar Ilmu dan Teknologi Pangan Universitas Gadjah Mada Murdiyati Garjito meyakinkan bahwa di balik bakpia
Yang dikenal sebagai oleh-oleh khas Yogyakarta, ada sejarah panjang bakpia yang sudah berusia sekitar 80 tahun.
Bakpia pertama kali dibawa imigran Cina dari Wonogiri, Jawa Tengah ke Yogyakarta.
Bakpia yang dulu kulitnya dibuat dengan menggunakan lemak babi dengan isian daging babi.
Telah berubah menjadi makanan halal setelah berakulturasi dengan kondisi lokal.
Mengonsumsi bakpia sejatinya bukan saja memanjakan lidah dan perut.
Tapi juga belajar tentang pentingnya sebuah nilai hidup.
Toleransi yang orang Jawa, orang Jogja bisa menerima makanan milik etnis lain.
Yang meskipun di sini minoritas, tetapi kita bisa menerima.
Sekarang menjadi bagian dari bangsa Indonesia.
Nah, Anda mau mencoba membeli bakpia sambil mendapat pengalaman dan pengetahuan baru di Yogyakarta?
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.